Nasib tragis menimpa seorang nenek berusia 90 tahun, warga Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi.
Diketahui korban tewas digigit dan dililit ular piton sepanjang 6 meter saat hendak buang air.
Besar di pinggir sungai. Korban menderita luka gigitan ular di bagian wajah, leher, dan kaki.
Korban pertama kali ditemukan anaknya yang khawatir karena korban tidak kembali dari jamban saat itu.
Anak korban berusaha menolong untuk melepas lilitan ular piton dari tubuh ibunya.
Karena tak sanggup, akhirnya korban meminta bantuan warga setempat.
Warga lalu mengambil tindakan dengan cara membunuh ular dengan senjata tajam untuk menyelamatkan korban.
Namun korban sudah tak dapat diselamatkan karena lilitan dan gigitan ular piton.
Dari informasi warga itu tidak ditahu persis kejadiannya, yang jelasnya sudah dibeli dulu.
Udah dia belit ke sungai, mungkin tidak bisa dia makan di situ, dia naik ke atas, gitu, dibawa ke atas. Jadi.
Menurut keterangan warga setempat, lokasi kejadian memang terkenal banyak binatang buas.
Selain ular juga terdapat cukup banyak buaya di aliran sungai tersebut.
Sementara dari Banyuwangi, Jawa Timur,
seekor ular ko berasa panjang lebih dari sepuluh meter sepanjang
Lebih dari setengah meter masuk ke dalam rumah warga pada Senin dini hari.
Meski masih anakan, ular berbisa ini sangat membahayakan dan membuat resah pemilik rumah.
Tim reaksi cepat BPBD Banyuwangi yang mendapat laporan.
Langsung melakukan proses evakuasi ular yang bersembunyi di bawah tempat tidur ini.
Tiga anggota kelompok topeng monyet asal Cirebon, Jawa Barat terjaring razia gabungan di Simpang 4 Al Muslimun, Tulung Agung.
Mereka adalah Agus Roni, Kamdia, dan Asrul. Selain itu, tim gabungan juga turut mengamankan barang bukti.
Monyet ekor panjang serta seperangkat alat pertunjukan. Rombongan ini sempat dibawa ke
Polres Tulungagung dan selanjutnya diserahkan ke Satpol PP untuk proses pembinaan.
Sewanya sehari 25 baru. 25. Iya, 25.000. Ini berarti mainnya dari Cirebon juga, Pak ya? Iya. Pendapatan perharinya rata-rata?
Ya paling ya 200. Dalam sehari, kelompok ini rata-rata mendapat penghasilan antara 200 hingga 200.
Rupiah. Pasca dirazia, mereka dikembalikan ke tempat asal, sementara monyet disita. Tim Liputan CNN Indonesia.